Pada Maret nanti, Pasar Gembrong di Jakarta Timur akan dikosongkan demi kelanjutan proyek Jalan Tol Bekasi Cawang Kampung Melayu atau Becakayu.
Pedagang berharap dipindahkan ke tempat yang lebih baik.
Heri berbisnis mainan anak di Pasar Gombrong, Jakarta Timur sejak 1990.
Selama 20 tahun, ia sudah beberapa kali ditertibkan dan diminta tidak berdagang hingga ke bahu jalan.
Heri bahkan pernah dipindahkan ke Pasar Cipinang Besar yang letaknya tidak jauh dari Pasar Gembrong.
Walau begitu, pedagang asal Jatinegara ini tetap kembali ke bahu jalan dengan alasan agar dagangannya lebih mudah dijangkau pembeli.
Menjelang relokasi yang akan dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Heri mengaku belum bisa membayangkan keberlangsungan usaha dan nasib sejumlah karyawannya nanti.
Sejak mendapat sosialisasi dari pihak kelurahan pada September lalu,
Ia berharap Pemprov DKI Jakarta menyediakan tempat usaha yang lebih baik.
Semua bisa terakomodasi ya keinginannya. Pemerintah DKI bisa melaksanakan proyek-proyeknya.
Tapi juga para pedagang dan masyarakat Jakarta bisa diperhatikan juga, karena memang kita masyarakat Jakarta asli loh.
Ini Gembrong udah ada trademark bahwa ini Gembrong, ya kan.
Nah, kalau mau relokasi yang lebih baik dari yang sekarang, lebih tertib, lebih tertata rapi parkirannya, terus ya lebih nyaman lah buat pembeli.
Heri hanya satu dari banyak pedagang di Pasar Gembrong yang akan dipindahkan pada Maret 2018.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno berjanji.
Proyek tol Becakayu tidak akan mematikan ekonomi pedagang Pasar Gembrong.
Tetapi ia belum merinci ke mana para pedagang pasar akan dipindahkan.
Pemprov DKI Jakarta akan bekerja sama dengan Kementerian BUMN dan Kementerian PUPR terkait relokasi Pasar Gembrong.
Marsha Anastasia, Jakarta.